Maaf atuh, Pep.
Neng suka kan sama Edward? Bapak bisa lihat itu.
Bapak juga suka kan sama Bu Guru Yola?
Febri juga bisa lihat itu.
Bapak gak mau kamu menikah di usia muda.
Kamu harus sekolah sampai tinggi.
Febri nggak mau sekolah bukan karena pacaran sama Edward, Pak.
Tapi Febri bener-bener gak mau sekolah.
Pebri harus sekolah.
Febri teh maunya kerja.
Bapak bisa aja larang Febri buat deketin Edward.
Tapi Febri nanti akan cari cowok lain buat dinikahin.
Supaya Febri bisa berangkat ke luar negeri.
Febri masuk kamar dulu, Pak.

valt glue porsiaco yang dapat mion

Tugas kamu cuma antar jemput Edward.
Sesudah itu kamu gak punya hak apa-apa lagi atas motor ini.
Aduh, aduh, kasihan sekali kamu, Ceng.
Punya motor bagus, bisanya cuma diliatin aja.
Nggak bisa dipakai.
Ikut campur urusan orang lain aja.
Cian deh tuh motor.
Debbie berangkat dulu ya.
Laptopnya jangan kasih pinjam siapa-siapa ya.
Ya udah, jual aja laptopnya kalau nggak boleh dipinjem.
Boleh laptopnya dibawa, boleh.
Tapi pesan papa teh cuma satu.
Jangan kasih pinjam ke siapa-siapa.
Nanti rusak lagi, Debbie.
Debbie malu, Pa.
Kok punya barang nggak boleh dipinjemin?
Padahal teman-teman Debbie suka bantuin Debbie.
Kalau Debbie nggak ngerti pelajaran diajarin, dibantuin.
Jennifer aja gak pernah hitung-hitungan sama Debbie.
Udah biarin aja kalau orang lain baik sama kamu.
Tapi kamu gak perlu baik sama semua orang.
Ingat gak omongan Papa kemarin?
Jadi orang baik itu salah.
Karena nanti dimanfaatin sama orang lain.
Ya udah, Pa.
Kalau laptopnya nggak boleh dipinjemin.
Mendingan Debbie nggak usah sekolah.
Nggak usah les.
Debbie malu jadi orang pelit.
Debbie nggak boleh begitu.
Kalau Debbie nggak sekolah, nggak les.
Nanti nggak pinter nggak jadi orang kaya atuh.
Ya udah deh.
Ya udah boleh laptopnya kasih pinjam yang lain.
Tapi ingat ya, jangan sampai rusak.
Makasih ya, Pa.
Ya udah, Pa.
Debbie berangkat dulu ya.
Debbie berangkat dulu ya.
Gini nih, berteman sama orang susah.
Dimanfaatin terus sama orang lain.
Harusnya kamu bersyukur punya anak baik, Dang.
Kok anak lebih baik dari bapaknya?
Orang lain kepingin punya anak baik.
Tapi kamu anak jadi baik malah dilarang.
Emang betul tuh, Mak.
Si Dadang mah.
Orang tua gelo mah.
Orang tua pedut.
Mendingan Dadang daripada kamu.
Dadang setia sama istri.
Eh, mau ke mana, Ceng?
Itu ada motor.
Ceng, tunggu atuh.
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
Aku
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
ceng eh tunggu
Maaf, Pak Badrun.
Saya petugas KUA.
Dari kecamatan Pak Badrun.
Ya, kalau gitu silakan, silakan.
Terima kasih, Pak.
Begini Pak Badrun, ini ada berkas mempelai pria yang belum lengkap.
Jadi harus dilengkapin dulu, Pak Badrun.
Biar bisa di lock tanggalnya, Pak.
Apa saja yang kurang?
Fotokopi KTP sama kartu keluarga, Pak Badrun.
Ya sudah kalau itu.
Nanti biar saya lengkapi.
Kalau akad nikah mau dilaksanakan satu minggu setelah Lebaran.
Sebaiknya didaftarin dalam minggu ini juga, Pak.
Soalnya kalau tidak, jadwal pernikahannya bisa dimundur, Pak.
Iya Pak, terima kasih informasinya.
Soalnya sudah banyak yang mendaftar untuk tanggal itu, Pak.
Saya cuma bantuin Pak Badrun.
Biar bisa dapat jadwal.
Sesuai yang diinginkan, Pak.
Terima kasih, Pak.
Kalau begitu saya pamit dulu, Pak.
Bikin Pebri kaget aja.
Om Idoi ngapain nyelonong masuk?
Maaf atuh, Pep.
Febri jangan marah ya.
Om Ida cari bapak.
Tadi Pebri nggak jawab.
Soalnya Febri lagi sholat.
Supaya Ucu datang hari ini juga.
Berkas perkawinan kamu ini.
Belum bisa didaftarin.
Karena berkas Ucuy belum lengkap.
Jadi Mimin sama Kang Encuy gak bisa nikah habis Lebaran, Mak.
Kalau Ucuy ngelengkapin berkas ini.
Coba kamu hubungi Koswara.
Mungkin dia bisa cari Ucuy.
Biar Ucuy segera ke sini.
Tadi itu si apa.

Iya, Mak.

tadi itu si alva itu nangis
bapak marah min
Kalau boleh, Mimin mau minta tolong.
Apa teh marah-marah pengen ketemu Kang Encuy.